Hari Minggu lalu, 32 warga negara India mau coba-coba masuk ke Indonesia.
Ya nggak bisa. Akhirnya pulang lagi ke negaranya.
Karena per Sabtu kemarin Indonesia menolak WNA yang memiliki riwayat perjalanan ke India dalam kurun waktu 14 hari terakhir.
Serta menghentikan sementara penerbitan visa bagi negara India.
Tim Liputan CNN Indonesia.